Hubungan kamu sama.
Istri dari almarhum Pak Hartawan.
Pakai macet lagi. Al? Halo Pak Sanusi, sudah ketemu Randy? Saya belum sempat ketemu sama mereka, Pak.
Ini saya masih mencari mereka. Tapi saya nggak tahu.
Mereka tuh ada di kafe mana? Ya udah Pak, tolong terus dicari ya. Saya masih.
Daripada lo sibuk cari gua.
Mending lo selidikin orang-orang di sekitar lo.
Mungkin saja ada pengkhianat.
Randy itu setia sama lo.
Randy menyembunyikan sesuatu dari gue.
Enggak.
Lo harus percaya sama Randy.
Lo harus tanya kebenarannya dulu sama Randy.
Kalau hubungan Bu Rosa sama Bella baik baik aja.
Kenapa Bu Rosa sampai bisa nyuruh Dennis?
Untuk melakukan perbuatan bejat kayak gitu.
Ini kayaknya nggak masuk akal.
Papa kamu sama Pak Hartawan itu musuhan gak sih?
Kamu pernah lihat nggak?
Kalau mereka ini lagi bersitegang gitu.
Nggak pernah sih.
Papa kamu benci sama wartawan?
Waktu Pak Hartawan meninggal.
Gimana reaksi papa kamu?
Papa aku cuma selalu bilang bahwa Pak Hartawan itu cuma saingan bisnisnya.
Berarti papa aku nggak mungkin benci dong sama Pak Hartawan.
Kayak papa aku cuma benci sama satu orang di dunia ini.
Yaitu orang yang nyebabin kematiannya Tante Sofia.
Aku sempat cerita gak sih sama kamu dulu?
Kalau aku punya tante.
Jadi Tante Sofia tuh emang udah meninggal lama sih.
Om Irfan ini kan omnya Bu Andin.
Tapi.

Dulu Tante Sofia meninggal.
Kenapa?
Jadi dulu Tante Sofia tuh meninggal.

Ah!

Cicak, Mama Pi.
Ya udah, nggak apa-apa.
Saya panggil waiters ya.
Biar saya beresin ini.
Iya, tapi aku ke toilet dulu ya, aku mau bersih.

gak apa apa sendiri
Sorry ya, gak apa-apa.
Emangnya siapa ya orang yang menyebabkan mamanya Bu Andin meninggal?
Apa Pak Rafael tahu rumahnya Ricky yang di Jakarta?
Saya tahu, Pak. Baik.
Silakan tulis alamat lengkapnya, Pak.
Baik, Pak Surya, Pak Rafael, terima kasih atas keterangan Anda.
Kami akan segera koordinasi dengan pihak kepolisian di Jakarta.
Untuk mencari tahu lebih lanjut dan mendatangi rumah Ricky.
Terima kasih, Pak.
Kalau begitu kami permisi dan kalau ada update tolong dikabarin, Pak, ya.
Terima kasih, Pak Rudolf.
Terima kasih ya kamu udah menyempatkan datang ke sini.
Sebetulnya Om itu serba salah, Rafael.
Satu sisi Om berharap memang benar Elsa bersama Ricky.
Itu artinya Elsa selamat, tapi Om juga khawatir.
Kalau Elsa kabur begini dan lama-lama di luar.
Itu artinya masa tahanan Elsa akan makin lama.
Itu yang bikin Om khawatir.
Om jadi satu sisi dilema.
Iya sih, Om.
Saya bisa rasakan dilema yang Om rasakan.
Duh, aku belum ngabarin mama lagi soal rencana 7 bulanan. Aku telepon deh. Makan malam untuk Pak.
Alhamdulillah mama sehat.
Baik-baik aja kan?
Mama khawatir sekali waktu dengar kamu diculik loh.
Tapi papa cerita.
Katanya kamu semalam udah pulang ya?
Allah masih mengizinkan untuk kumpul.
Sama kalian semua.
Gimana, Ma? Mama udah dapat kabar soal Elsa?
Sampai kemarin mama belum dapat kabar apa apa.
Dan hari ini mama juga nggak bisa ke Bandung.
Lagi sibuk sama Coffee City. Ya.
Ditemukan ya, Ma ya.
Selamat, Elsa baik-baik aja.
Aku mau ngabarin ke mama sama papa.
Kalau lusa itu.
Aku mau bikin acara 7 bulanan.
Ya kecil-kecilan sih di.
Villanya papanya Mas Al di Cisarua.
Aku sebenarnya gak enak sih, Ma.
Mau bikin acara kayak gini.
Apalagi di kondisi Elsa juga masih belum ditemukan.
Ya udah gak apa-apa, Din.
Tujuh bulanan untuk anak pertama itu.
Memang seharusnya dilakukan sih.
Elsa juga bisa melakukan hal yang sama ya.
Dia bisa nuju bulanan putrinya juga.
Semoga Elsa cepet ditemuin ya.
Ya udah, nanti Mama sampein sama Papa soal ini ya.
Dan jangan lupa kamu tolong share villa.
Tempat buat acara kamu.
Yaudah nanti aku share log ke mama sama papa ya.
Salam buat papa ya, Ma.
Iya, oke, saya keluar ya.
satu menit reim stimulating